Beralih ke informasi lainnya, gempa besar bermagnitudo 7,4 mengguncang wilayah Nusa Tenggara Timur dan Sulawesi Selatan pada Selasa siang tadi.
Gempa susulan juga tercatat terjadi 15 kali berikutnya.
Dan untuk mengetahui dampak gempa yang melanda wilayah NTT dan juga Sulawesi Selatan,
Kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan PLT Kapus Datinkom BNPB Abdul Muhari.
Selamat sore, Pak Abdul.
Selamat sore, Mbak Rifana.
Oke, Pak Abdul, berdasarkan pantauan BNPB, bagaimana dampak gempa yang melanda wilayah NTT?
Baik, kami sampaikan dari hasil update yang kami terima dari BPBD di 4 kabupaten kota di Flores dan 2 kabupaten kota di Sulawesi Selatan.
Per pukul 16.08 WIB itu untuk korban luka itu ada satu orang di Kabupaten Manggarai.
Kemudian untuk korban material itu cukup.
Banyak di Kabupaten Selayar.
Tercatat data kami 230 rumah mengalami kerusakan.
Dengan rincian 35 unit rumah rusak berat, 195 unit rusak ringan.
Tidak hanya itu, ada satu unit sekolah terdampak, dua unit masjid, dan satu rumah kepala desa yang juga rusak berat.
Oke, artinya daerah yang kerusakannya paling parah adalah
Di Kabupaten Selayar begitu ya Pak Abdul?
Sejauh ini data kami demikian.
Oke, kita lihat, kita dengar juga bahwa gempa susulan terjadi hampir 15 kali begitu ya dalam kurun satu hari ini.
Apakah kemudian BNPB menghimbau kemudian warga untuk tetap melakukan evakuasi ataupun mengungsi sementara sampai mungkin beberapa hari ke depan atau seperti apa, Pak?
Iya, tadi setelah BMKG mencabut peringatan dini tsunami.
Kami menyarankan masyarakat untuk kembali ke rumah masing-masing.
Tujuannya apa? Untuk melihat kondisi rumah mereka masing-masing.
Apakah ada kerusakan berarti di situ, apakah retak struktur, apakah retak dinding, ataukah ada pergeseran atap, ini harus dilihat.
Kalau misalkan rumah masyarakat masih cukup baik, tidak ada keretakan, tidak ada pergeseran atap, dan lain-lain.
Silahkan untuk.
Kembali ke rumah dengan tetap memperhatikan informasi-informasi dari BMKG.
Pak Abdul, selain di NTT, gempa juga dirasakan di Makassar dan Sulawesi Selatan begitu.
Dampak kerusakannya di Makassar seperti apa?
Kalau di Makassar kami tidak menerima adanya informasi kerusakan.
Hanya yang informasi kerusakan yang kami terima itu ada di.
Tapi tetap kita masih berkoordinasi untuk tim reaksi cepat di Makassar, di Selayar, dan Flores itu masih ada di lapangan.
Baik, baik. Terima kasih sekali PLT Kapus Datinkom BNPB Pak Abdul Muhari.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini. Saya selalu Pak Abdul.